Aduh, ya tapi nggak bisa gitu dong, Ma.
Aku kan juga punya urusan, aku harus buru-buru.
Oh ya udah, oke.
Nanti biar Mama yang telepon kepala rumah sakitnya.
Sekarang kamu tinggalin kartu nama kamu sama dia.
Ya udahlah, oke.
Mbak, UGD sebelah mana, Mbak ya?
UGD. Sebelah sana, Mas.
Makasih, Mbak ya. Iya.
Sus, ada pasien namanya Damar?
Sus? Oh, ada, Mas. Mari saya antar.
Mar, bangun, Mar.
Mar, jangan mati dulu, Mar.
Jangan terlalu keras.
Kita nggak tahu kondisi dalamnya.
Kalau dia sampai mati gimana, Sus?
Mas nggak perlu khawatir.
Biar dia istirahat dulu.
Iya, Bu, iya baru pulang.
Yuk.
kenapa gua bisa di sini
Atuh, Dok.
Adik Anda sudah sembuh. Waduh, nggak bilang-bilang.
Mar, sorry, sorry. Lu sakit.
Sini ya? Sok lupa. Au. Sakit gue bilangin. Ah. Oh, bagus ya. Apa-apa? Apa gue gak ada urusan ya sama lo? Lo mau tahu siapa gue? Tunggu, guys, guys. Eh, udah. Gue gak butuh penjelasan apa-apa.
Ya pasti, Pak.
Ya, Bapak tenang aja, ini saya lagi usaha ini, Pak.
Ya baik, secepatnya.
Baik, baik, baik.
Mari saya antar.
Kelihatannya masih saudara ya dengan bapak ya.
Kisah, kisah, la la la la la la.
Ngapain juga orang seperti itu kamu tangisin sih?
Aku cuman kesel aja berani banget dia punya TTM.
Tapi kamu udah puas kan kamu udah tampar dia?
Enggak, aku belum puas.
Harusnya kan aku yang mutusin dia, bukan dia.
Aduh, hari ini aku tuh bener-bener sial banget, mah.
Tadi ada orang geblek nabrak mobil aku lagi.
Tapi emang bener, dia nggak minta ganti rugi apa-apa.
Waktu mama ke sana orangnya udah nggak ada.
Berarti dia nggak ada niat nuntut apa-apa, sayang.
Udah deh ah.
Kok nggak pacaran?
Lah, lah, lah, lah, diputusin.
La la la la.
Seperti kamu memang.
Harus merasakan bagaimana rasanya dicampakkan.
Papa seharian ke mana sih?
Ke sauna biar fresh.
La la la la.
Enak bener jadi orang seperti papa yang nyantai terus tiap hari, ya?
Di antara teman-teman, Papa paling muda pasti kan?
Bapak itu tidak hanya ke sauna, Bapak juga kursus masak-memasak.
Nanti Papa masakin, ada resep baru buat Mama.
Gue.
Si Gisa tuh kecelakaan tadi.
Tadi Bapak lihat nggak apa-apa dia.
Lah terus orang itu gimana? Menuntut?
Dia minta biaya pengobatan.
Itu dia anehnya, dia nggak minta apa-apa.
Lagi saya tinggalin kartu nama juga nggak minta apa-apa dia.
Oh ya sudah, nggak apa-apa.
Kok sudah? Masa?
Bilang ke adek lu sekarat.
Supaya lu bisa peras tuh cewek itu.
Udah lah, Om.
Mau minta ganti rugi apaan sih, Om?
Saya yang salah, Om. Lampu merah saya terobos, saya ketabrak loh, Om.
Yang salah itu tetap yang gede.
Kalau mobil nabrak motor, yang disalahin mobil.
Nah, ini orang ditabrak mobil.
Telepon aja deh.
Saya picek kali dong.
Om, ini pakai parem juga sembuh, Om.
Jadi saya minta Om.
Jangan macem-macem ya.
Kalau Om peres cewek ini, saya nggak akan pernah maafin.
Jangan-jangan bukan anggota keluarga kita.
Kelakuannya paling aneh.
Masih ada saya, Om. Tenang sini.
Masih ingat kan nomornya?
Kalau Om coba-coba peras perempuan itu, aku nggak akan pernah maafin Om.
Aku buru-buru. Titip ini ya, Mbak, buat
Papa. Tapi ya, dah, Mbak. Tapi kamu nggak mau masuk dulu, Ri? Riri. Kamu nggak sama Mas
Gavin? Enggak. Dia lembur apa masih meeting? Aku nggak tahu.
Soalnya tadi juga seharian di kantor.

Dia nggak masuk. Iya, katanya sih.
Mbak, aku masuk ya. Mbak, kok nggak ketuk pintu sih?
Kamu tuh bener-bener gak peduli ya sama orang lain.
Apa sih, Mbak? Maksud Mbak tuh siapa?
Vina, kamu tuh nggak peduli sama Riri, kamu nggak peduli sama Mas Hendra, kamu tuh nggak peduli sama semuanya.
Mbak, aku perlu nanya apa lagi coba sama Riri?
Dia kan tadi udah bilang kalau dia itu lagi ada urusan.
Ya udahlah, lagian dia juga udah gede ini.
Dan soal Mas Hendra, tadi kan aku udah bilang kalau aku nggak ketemu sama dia seharian di kantor.
Lagi pula divisi aku sama dia beda kok.